Dia anak buah kamu?
Kalau dilihat dari kacamata persekuritian.
Dia bukan orang yang bisa dipercaya sama kamu.
Kamu ngerekrutnya dari mana?
Dia datang ke sini, dia tanya-tanya.
Siapa pegang di sini?
Mau minta izin buat ikut jadi tukang parkir.
Akhirnya dia ketemu saya.
Karena sudah ada yang
Kemarin sore udah pindah ke tempat kos.
Mudah-mudahan Kinanti betah.
Harus betah, Kang.
Cari kerja itu susah.
Saya harus punya penghasilan.
Harus bisa ngasih nafkah buat anak istri.
Tapi sebelum kamu mulai kerja di sini.
Kamu harus ngomong dulu sama si Jupri.
Ngobrol dalam aja.
Yuk.
Biar nggak salah paham.
Gak bakal, Kang.
Udah gitu waktu ikut si Jupri.
Status saya cuma buat bantu-bantu.
Iya, tapi tetap harus ada omongan.
Cuma sama Kang Bakti aja.
Mau jemput kamu ya?
Aku kan mau ikut Teh Kirani.
Mending kamu ikut aku aja.
Kan kita udah ngomong.
Tapi harus nikah dulu.
Tapi sebelum nikah.
Kamu harus punya kerjaan baru dulu.
Sebenarnya daripada harus ke Jakarta,
Aku lebih suka kalau tetap di sini aja.
Biar rumah ini nggak kosong.
Supaya mau tinggal di sini.
Tapi Kang Mus gak mau.
Kalau nggak dinas.
Menurut saya itu lebih bagus loh.
Soalnya rumah itu kalau kosong.
Malah cepat jadi rusak.
Kalau gitu saya pamit dulu.
Ada yang masuk ke sini?
Kerja sama Kang Mus.
Kang Mus lebih ngebutuhin kamu dibanding saya.
Jup.
Kapan kamu mulai kerja?
Kok bisa ada yang masuk terus ngambil uang?
Saya lagi ke WC.
Nengok anak buah Akang.
Habis dikeroyok orang.
Lebih dari sakit.
Sampai gak sadar.
Akang gak usah ikut campur.
Justru ini tanggung jawab Akang.
Kamu lihatnya ke sini.
Bos nuduh saya.
Ini tanggung jawab kamu.
Pencurinya harus kamu tangkep.
Saya nggak tahu siapa pencurinya.
Pasti dia sudah kabur, Bos.
Masa makan roti pakai lalap?
Kamu udah siap kerja?
Sumedang, Sumedang, Sumedang.
Garut, Garut, Garut.
Udah nengok Bubun, Bos?
Udah, dia belum sadar.
Siapa yang mengeroyoknya?
Tapi saya harus tahu.
Ini tanggung jawab saya.
Kang Mus perlu dikasih tahu.
Saya cukup cuma turun ke jalan.
Pergi ke pasar.
Datang ke terminal.
Harus beli singkong dulu.
Terus bikin kicimpring.
Terus dibawa ke pasar.
Setelah itu dapat uang.
Tergantung kicimpring yang laku.
Hidup saya sekarang jauh.
Lebih santai dibanding dulu.
Biarpun sebelumnya.
Harus kerja seperti ini.
Buat mengenal prosesnya.
Kamu tanggung jawab.
Di bidang pemasaran.
Saya kurang paham soal pemasaran.
Kang Pipit harusnya nggak nganterin Iis.
jangan lupa untuk berlangganan
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Nemenin Kang Murad.
pimpin lebih suka nemenin iis
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Is.
sampai jumpa lagi
Mau pulang dulu ya.
Besok kita ketemu lagi.
Emangnya Kang Pipit nggak bosen gitu ketemu Iis tiap hari?
Buat Pipit seperti bernapas.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Si Bubun anak buah saya.
Itu yang saya mau tahu.
Dia bukan pengacau.
Bukan tukang bikin masalah.
Saya yakin ini bukan sekedar urusan pribadi.
Bukan juga kejahatan biasa.
Saya mau minta bantuan Akang buat nyari siapa pelakunya.
Dan saya mau tahu, ada apa sebetulnya?
Ternyata kamu di sini.
Saya mau tahu.
Siapa yang dapat kerjaan buat ngehabisin si Bubun anak terminal?
Saya minta kabar secepatnya.
Saya ada urusan, Bos.
Kalau ada urusan keluarga.
Kamu kirim surat keterangan dari orang tua.
Kirim surat keterangan dari dokter.
Masa saya harus kirim surat keterangan dari orang tua?
Kalau saya berhalangan nyopet.
Udah 3 hari kamu gak ikut nagih iuran.
Kamu duduk manis aja di sini.
Ingat, harus manis.
Susah pisan disuruh manis teh.
Kalau tiba-tiba ada perasaan menggetarkan relung-relung hati kamu.
Kemudian berbagai pikiran buruk.
Memenuhi rongga-rongga otak kamu itu wajar.
Itu hal yang sangat mungkin dialami oleh copet mana pun di berbagai pelosok dunia.
Copet mana yang tidak takut kalau tertangkap basah ketika beraksi?
Kemudian dihajar massa.
Kalau sudah babak belur.
Seret ke kantor polisi.
Tanpa diajak mampir dulu ke rumah sakit.
Masih untung kalau cuma sampai babak belur.
Bagaimana kalau emosi massa tidak terbendung?
Seorang copet yang tertangkap basah.
Bisa bertambah basah karena disiram bensin.
Kemudian dikeringkan dengan cara dibakar.
Apakah itu ancaman?
Bagi saya, itu bukan ancaman.
Melainkan sebuah peringatan bagi para copet agar lebih berhati-hati saat beroperasi.
Selain itu, ada hal lain yang membuat saya tidak takut.
Saya pernah mengalami hal yang lebih menakutkan daripada tertangkap ketika sedang beroperasi.
Yaitu ditinggal.

Dan itu sudah terjadi.
Yang terakhir adalah kode.
Semoga kamu mengerti.
Wah, lagi makan-makan nih.
Nasi pakai gulai tunjang sama paru 4.
Habis ada proyek.
Narik mobil yang kreditnya macet.
Halo, kemungkinan.
Kamu lagi tidur.
Semenjak si Neng gede kita udah gak pernah acara keluarga. Pergi sama-sama. Si Neng udah gak mau diajak naik.
Kalau ada yang jual mobil lewat.
Akang bukan gak mau beli mobil.
Uangnya belum ada.
Kan bisa kredit.
Akang males kalau ada beban angsuran.
Mau nunggu uangnya cukup.
Kalau usaha kicimpring kita maju.
Kalau usaha kicimpring yang.

Ya beli mobilnya nggak jadi.
Udah kayaknya mah udah waktunya kita punya mobil.
Buat kita pergi rame rame ke undangan atau ke mana.
Bukan cuma buat kita sama Neng.
Emak juga bisa ikut.
Terus sehari-hari kan bisa dipakai Akang buat ngangkut kicimpring.
Itu berarti kita nyari uangnya harus semangat.
Kang, tadi Nining waktu di mall ada yang nawarin mobil.
Di sini udah ada hitungan kreditnya dari setahun sampai 5 tahun.
Kemarin kamu minta beliin rumah, sekarang mobil.
Nining cuma ngasih tahu kenapa.
udah ah sebel
Waktu itu aku siang sehari dua kali.
Habis dompet aku yang kecopetan di angkot, HP aku ada yang nodong.
Tapi untungnya dua-duanya kembali.
Tahu-tahu security yang kerja di kantor aku nganterin dompet sama HP aku.
Kok bisa sama dia?
Yang penting dompet sama isinya utuh.
Terus sama HP aku udah kembali.
Buat balas jasa, aku traktir dia.
Eh, kemarin sore dia balas dendam.
Dia ngajak aku makan.
Dia yang traktir.
Katanya dalam rangka balas dendam karena aku udah neraktir dia.
Kapan bisa mampir ke pasar?
Ada yang mau saya omongin.
Soal perempuan, soal Imas.
Bukan, soal di pasar.
Yaudah, nanti habis ganti shift.
Nanti pulang kuliah mau ke mana?
Maksud aku nggak ada kegiatan.
Temenin aku beli kerudung yuk.
Tunggu aja di kampus, nanti aku bawain.
Aku mau.
Mau beli, bukan mau pinjam.
Aku jualan, bukan mau ngasih pinjam.
Iya, masa jualan cilok?
Gak usah ke mall, beli kerudung dari aku aja.
Boleh lihat-lihat dulu nggak?
Tuh, lihat. Rasanya dijamin enak, gurih, dan kenyal-kenyal gimana gitu.
Yaudah, nanti kita ketemu di kampus.
Imas mau dibeliin nggak?
Imas dibeliin bajunya di pasar biasa aja.
Nggak apa-apa dibeliin di sini juga.
Kebagusan kalau cuma buat dipakai ke pasar sama di dapur.
Buat dipakai kalau sekali-sekali dia pergi sama pacarnya.
Masih dicari Kang Murad.
Nggak ada, Mbak. Makasih ya.
Enggak, saya lagi nyari salah seorang anak buah saya yang menghilang tak ke mana.
Anak buah kamu yang mana?
Bos Saeb berhasil nemuin aku.
Sekarang dia lagi nyari kamu.
Udah kamu cari ke mana
Ke mana mana, udah saya tanya juga temennya.
Aku bilang aku nggak tahu kamu di mana. Aku bilang aja nggak tahu.
Tapi saya curiga kalau sebenarnya dia tahu.
Saya bilang ke dia.
Kasih tahu Jesse, suruh datang ke saya.
Aku nggak mau.
Dia bilang dia masih baik, masih mau nyari kamu.
Kalau sampai besok gak ketemu, dia pegang foto kamu. Fotonya mau dicetak terus dikasih tulisan.
Mau diperbanyak terus ditempel di mana-mana.
Apa boleh buat, tapi saya yakin dia bakal menemui atau menghubungi saya sebelum batas waktu yang saya tentukan.
Selamat siang, Bos.
Umur saya jauh lebih tua daripada kamu.
Jauh sebelum kamu lahir, saya sudah lahir duluan.
Jauh sebelum kamu jadi tukang bohong, saya sudah jadi tukang bohong duluan.
Saya lebih berpengalaman.
Ke mana pun selama ini kamu menghilang, alasan apa pun selama ini kamu menghilang, besok harus kembali.
Sekarang sudah ketemu dua-duanya.
Anak buah kamu waktu menghilang dua-duanya, mungkin mereka mau berhenti jadi copet.
Saya kira begitu. Tapi kan kamu tahu sendiri, kalau orang sudah masuk ke dalam kelompok kejahatan tidak akan mudah bagi dia buat keluar lagi.
Jadi kamu sadar kalau kelompok kamu sama anak buah kamu itu kelompok kejahatan.
Aku udah selesai bikin beberapa kerudung.
Udah siap mau aku jual.
Jual di mana?
Mau dong lihat hasilnya.
Sekalian mau nawarin kerudung ke temen-temen.
Nanti aku sempetin mampir dulu ke tempat Kak Ubed.
Boleh, Kak Ubed tunggu ya.
Anak buah kamu yang berhenti jadi copet, biarin aja.
Biar mereka cari kerjaan lain aja.
Misalnya kayak Diza, teman saya, jualan kerudung.
Kamu kalau tetap jadi copet sendirian aja.
Gak usah ngajak orang lain.
Saya butuh mereka untuk meramaikan kasanah percopetan di kota ini.
ya udah paham apa
kalian selalu sedang mengacu diza baik saja
dip operasi apa tadi
aduh maju selalu langsung iniciasi gerakan
wait mbak putri
Mereka dibayar si Kemod.
Iya Kang, terima kasih buat infonya.
Aku dibeliin baju sama Teh Kirani.
Kamu mau pakai buat ke mana?
Kamu mau ngajak aku ke mana?
Garut, Garut, Garut, Garut, Garut.
Garut, Garut, Garut.
Lihat Kemot nggak?
Si Gobang kemungkinan sudah tahu kalau saya yang bayar orang buat ngeroyokin Bubun.
Gimana dia bisa tahu?
Saya nggak tahu kalau si Kemot sama si Bun punya masalah.
Sampai si Kemot bayar orang buat ngeroyok si Bubun.
Mau gak mau, si Kemonnya harus ketemu dulu.
Kamu dalam bahaya.
HP-nya mati. Kamu harus menghilang.
Cari ke rumahnya.
Saya mau ngamen.
Tapi lagunya lagu yang biasa.
Belum bosen kan?
Sebenarnya udah bosen sih.
Tapi saya taunya lagu yang itu.
Ya udah gak apa-apa. Euis ke antosan.
Iya, saya hafalnya segitu.
Tadi mah ada narikin iuran.
Yaudah, makasih ya.
Lumayan, Mas Bro.
Saya lupa barusan hitungnya udah sampai berapa.
Konsentrasi, Kang Bro.
Tadi udah konsentrasi tapi lupa gara gara ditanya Mas Bro.
Kamu benar mau jualan kerudung di kampus?
Kamu gak malu gitu?
Masa cantik-cantik jualan kerudung?
Ya nggak apa-apa atuh.
Bagus kalau enggak mah.
Kak Uben mau beli?
Masa laki-laki pakai kerudung?
Bukan buat
Ubed.
Tapi buat adik atau saudara.
Eh, mau deh.
Kalau nggak mau mah.
Kalau mau, tapi nggak ikhlas.
Kak Ubed mau beliin kerudung buat siapa?
Buat siapa ya?
Ya. Dik.
ya aku mau beli
Soal keamanan di sini.
Sudah nggak aman.
Beberapa hari yang lalu ada pembeli yang kecopetan.
Tadi ada pedagang yang uangnya hilang.
Kamu punya anak buah enggak?
Ada urusan sebentar.
Kenapa pergi nggak bilang?
Cuma sebentar, Bos.
Dia anak buah kamu?
Kalau dilihat dari kacamata persekuritian.
Saya curiga dia bukan orang yang bisa dipercaya sama kamu.

Kamu ngerekrutnya dari mana?
Dia ada.
kamu ngerekrut dia dari mana

Dia tanya-tanya, siapa pegang di sini?
Mau minta izin buat ikut jadi tukang parkir.
Akhirnya dia ketemu saya, ngomong ke saya.
Karena sudah ada yang ngurus parkir, si Taslim.
Terus saya butuh orang buat di pasar, saya tarik dia.
Sekarang yang harus kamu awasin bukan cuma pasar.
Tapi juga dia.
Saya baru saja membuat perjanjian bilateral dengan petugas keamanan pasar.
Bukan petugas keamanan biasa, tapi petugas keamanan yang kurang ajar.
Petugas keamanan yang tidak loyal pada pimpinannya.
Petugas keamanan yang meminta bantuan kita untuk mengacaukan keamanan.
Di tempat di mana seharusnya dia justru menjaga keamanan.
Kamu bingung juga?
Itu artinya kalian kompak.
Yang satu bingung, yang lain juga ikut bingung.
Saya butuh bantuan teman teman lama.
Kalau saya mah maaf, udah terikat kerja.
Kalau Jupri sama Ujang?
Jupri punya usaha, usaha sendiri, jualan sepatu.
Tapi nggak terlalu lama. Ujang ikut Jupri.
Statusnya bantu-bantu, nggak terlalu terikat.
Besok kalian operasi di pasar.
Ujang sekarang ikut Kang Mus, bantuin usaha kicimpring.
Oke kalau gitu.
Pasar sebetulnya tempat yang sangat potensial.
Banyak ibu-ibu atau pembantu rumah tangga yang hendak belanja.
Membawa banyak uang di dalam dompetnya.
Tapi masalahnya, di pasar juga ada orang-orang yang menjaga keamanan.
Dengan tujuan yang entah apa.
Petugas keamanan yang kurang ajar.
Justru akan memberi kesempatan pada kita untuk mencopet sebebas bebasnya.
Setahu saya dia kesibukannya cuma tinju.
Saya butuh bantuan orang buat di pasar.
Kamu bisa aktif lagi nggak?
Saya sekarang selain sibuk latihan tinju,
Merek itu harus didaftar dulu.
Apa namanya ya, Esi lupa.
Di bukunya ada.
Kalau lupa tinggal baca.
Ya udah, cepet daftarnya.
Kang Mus masih bingung sama merek atau cap yang ada di kicimpring.
Mereknya kan kicimpring Kang Emus.
Buat capnya pasang aja foto Kang Mus.
Pinter juga kamu, Ici.
Besok kalian langsung ke pasar.
Yang sudah pensiun.
Mungkin memang sudah seharusnya nggak balik lagi ke sini.
Tukang parkir. Tarik ke dalam.
Pan mereknya aja Kicimpring Kang Mus.
Bajunya pakai yang mana?
Terus dipotonya di mana?
Gayanya mah diem aja, nggak usah banyak gaya.
Yang dipoto cuma mukanya aja.
Kan bisa aja akang dibikin kelihatan serius.
Di Tangkuban Perahu aja.
Di sana pemandangannya bagus.
Nggak perlu pemandangan.
Di depan rumah aja.